Sini selain mau nengok si Ian, mau nanyain itu duit bagaimana?
Sini, duit apaan?
Duit yang kemarin 70 juta.
Siapa yang mau ngasih duit?
ya allah ya allah
Kan kita mau jadi cheerleadersnya mereka.
Gue mau ogah, mending gue jadi ikutan main futsalnya aja.
Lo bisa cerita ke anak cucu lo kalau lo itu selain jadi pembalap.
Yaudah nanti kalian yang ngatur deh.
Gue cabut dulu ya.
Ah, udah, pokoknya tenang aja.
Kalian harus ikutin gue.
Kita bakal meramaikan suasana.
Mel, gue tahu sih itu cita-cita lo yang gak kesampean.
Cuma gak gitu juga keles, malu-maluin diri tau gak?
Jadi bareng kan kita balik dulu.
Buat ngejual gua ke anak BC. Hah? Untuk ngejebak gua.
Kasih tahu ini ke Haikal.
Mesti kasih tahu ke ketua aja.
Kalau kita bisa ketemu nggak, kalau gue mau ngomong sama lu penting.
Gue lagi di jalan sih mau balik.
Yaudah, pokoknya gue mesti ketemu sama lo. Gue mau ngomong sesuatu penting banget.
Lo di mana? Biar gue yang samperin.
Gue di Taman Flamboyan nih.
Yaudah, tungguin gue ya.
Ya, buruan ya, Kal ya. Ini penting banget, Kal.
Halo Tristan, gue udah di Cafe Flora ya.
Dan gue udah dapetin handphonenya Reva.
Yaudah, sekarang kita ketemu di Cafe Flora ya.
Tadi gue ngeliat si Kinar nyoret-nyoret kertas ini.
Direjekin, dibuang, terus mikir lagi.
Ya wajar dong gue penasaran sama isi kertas ini.
Akhirnya gue ambil kertas ini dan gue baca.
Pas gue baca, ini lo baca sendiri deh.
Waktu itu gue sempat ngikutin Kinar sama si Tristan buat makan bareng di kafe.
Emang sih gue gak terlalu denger kira-kira percakapan mereka kayak gimana.
Kalau ternyata si Tristan itu ngasih cincin buat si Kinar.
Ya awalnya gue pikir cincin itu cuma hadiah.
Itu nggak mungkin banget sih kalau cuma hadiah.
Gue yakin banget kalau misalnya ternyata si Tristan itu udah ngelamar si Kinar.
Jujur boy, dengan keadaan kayak gini, gue makin khawatir sama sepupu lo.
Si Tristan maunya apa sih? Sampai ngelamar si Kinar.
Dia mau menghancurin kehidupan sepupu gue atau apa ya?
Nah, itu dia, Boy. Gue yakin banget di belakang semua rencana ini.
Dia udah nyiapin rencana jahat buat lo yang bisa ngancurin lo sama sepupu lo.
Kalau bukan karena lo, mungkin gue gak tahu sekarang kehidupan Kinar tuh kayak gimana di kosan.
Lu masih bisa kan pantau dia terus?
Beb, makan ya.
Ini nih yang ini aja.
Ini nih.

Semuanya dimakan nih.
Lu mesti banyak buah ya biar cepet sembuh.
Iya, ini salak juga, Beb, salak juga. Yang banyak, Beb, makannya.
Maaf, Mas Iannya mau diperiksa sama dokter, yang lain bisa tunggu keluar.
Aduh.
Ke depan dulu ya, Bu.
Iya.
Kamu jangan keluar ya.
Iya, Bebe tenang aja. Aku tetap di sini kok. Temenin kamu.
Duh ileh, ini anak kolokan banget loh.
Kesehatannya udah mulai membaik.
Kalau besok obatnya udah habis, kamu boleh pulang ya.
Makasih ya, Dok.
Kenapa? Kamu nggak mau pulang?
Au.
Ini anak nih disuruh pulang dokter malah sedih. Bagaimana sih lu?
Mak, kalau Ian sembuh, terus Ian sehat lagi, jadi susah lagi dong buat ketemu sama Bebek Melmel.
Mendingan juga Ian di rumah sakit terus mah biar ditemenin terus sama Bebek Melmel.
Yeay, enak di lu, kagak enak di gue. Emang lu kata rumah sakit gratis apa? Gue yang bayar.
Nah, dia ya. Buset, buset. Berani-beraninya I dibohongin mulu sih. Tadi I nyasar ya ke orang Tanjung, tau nggak? Hah? Ayo ngaku. Jangan. Nah, sini, sini.
Berisik lu.

jangan masuk lagi sini

Lu.
Emangnya kebo dikandangin.
Situ aja yang masuk kandang. Buset dah.
Dateng, dateng lu ke pasar aja lu.
Ya elah, yang begini nih tuh.
Masjid. Aduh, nggak ngeliat mulutnya sendiri apa?
Pak Dokter tuh, bilangin.
Lah buset, suruh bilangin gua.
Bu, tenang Bu, ini rumah sakit.
Volumenya kecilin dikit.
Lupa, kan kudu baikin si ibu.
Secara kita kan calon besan begitu.
Jadi harus kompak, saut-sautan begitu.
Kalau nggak saut-sautan nggak kompak dah.
Kompak ya, adem dilihatnya.
Saya permisi dulu.
Cepat sembuh ya, En ya.
Terima kasih, Dok. Terima kasih, Dok.
Aduh, mohon maaf nih tadi bikin ribut ya.
Anak bagaimana, udah sembuh apa belum?
Yaelah, judes amat.
Tong, udah sembuh apa bagaimana, Tong?
Lu mah bikin penyakit lu ya di sini.
Ya elah, orang tuh ya.
Namanya maksudnya baik mau mijitin begitu.
Jangan judes begitu, kenapa?
Buset, itu mulut tua masjid aja kalah.
Eh, dasar.
Begini ya, ke sini selain mau nengok si Ian.
Mau nanyain itu duit bagaimana?
Duit yang kemarin 70 juta.
Siapa yang mau ngasih duit lu?
Balik! Lu bohongin air lagi, lu bohongin air. Ya Allah, Tante.
Mantep dah kalau begitu.
Begaul sama anak lo ini.
Jangan pisahin! Jangan pisahin! Tante. Jangan pisahin! Tenang.
Pak, Pak, ini anak aye lagi dirawat.
Dia teriak-teriak, orang sekampung bangun.
Mendingan bawa keluar tuh, Pak.
Dia nyasar ke sini nyungsep orang mau.
Ke pasar masuk rumah sakit lagi lu. Pak.
Toa masjid itu suruh keluar aja ini.
Orang jelek jangan ada di sini.
Kasihan tolong. Gangguin orang sakit aja lu.
Elah, elah, elah. Berisik, tau nggak berisik.
Dasar lu dakocan.
Tolong jangan bikin keributan, Bu.
Di rumah sakit ini. Tuh dengerin, jangan bikin.
Mendingan lu usir.
Kalau orang jelek perlu dihujat.
Tuh bagus.
Gua kagak takut.
Tante, rumah sakit, Tante.
Lempar aja ke pasar. Rumah sakit.
Iannya jadi sakit lagi, Tante.
Tidur lagi.
Begini.
ya elah pak ya ampun
Apaan sih?
Ya ampun.
itu kan nyokap yang meheli
Mas ngerti kamu.
Tuh, malu, malu.